Sejak Asian Games 2018 digelar di Jakarta, kawasan Gelora Bung Karno atau GBK selalu saja dipadati oleh pengunjung.
Dan untuk semakin menarik animo masyarakat, wahana olahraga dengan dukungan teknologi pun dihadirkan agar para pengunjung ini bisa merasakan sensasi menjadi seorang atlet.
Saat ini saya sedang berada di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Tempat berlangsungnya pesta olahraga terbesar di Asia, yakni Asian Games 2018.
Kali ini saya ingin merasakan sensasinya menjadi seorang atlet. Dengan apa? Tentunya dengan bantuan teknologi.
Popularitas teknologi virtual atau virtual reality naik kembali setelah sebelumnya sempat kalah dari augmented reality.
Capital sebagai perusahaan penasihat bidang augmented reality dan virtual reality untuk Silicon Valley merilis pendapatan bisnis ini tidak mengalami peningkatan sejak kemunculan augmented reality di permainan Pokemon Go pada 2016.
Penyebabnya perangkat mahal serta minim inovasi.
Pada Asian Games 2018, saya berkesempatan mengunjungi penyedia stand virtual reality yang memungkinkan siapa pun menjadi atlet.
Di sini adalah untuk VR, kemudian augmented reality. Di sini kita lihat ada VR cycling.
Dalam bayangan masa depan, teknologi ini akan membawa manusia bisa menggabungkan antara dunia virtual dan reality.
Jadi kita bisa bersepeda di mana pun, berkompetisi dengan siapa pun, di mana pun.
Artinya dengan teknologi virtual, seolah-olah kita bersepeda di ruangan nyata, di sini velodrome.
Tapi padahal tidak gitu.
Nah, ini hanya bisa dicapai dengan kecepatan yang sangat tinggi.
Karena untuk mendeliver data-data yang besar gitu kan.
Nampaknya skenario penerapan jaringan internet 5G menjadi hal utama dalam integrasi wahana olahraga virtual ini.
Terlihat para pengunjung yang hadir tidak merasakan motion sickness alias rasa mual usai menggunakan kacamata virtual reality.
Kebetulan tadi cobanya VR panahan.
Sensasinya kayak panahan beneran gitu. Jadi.
Pas kita narik, narik busur itu berasa berat.
Efeknya sih nggak ada ya.
Cuman mungkin karena itunya terlalu silau, pas dicopot agak sedikit buram aja sih.
Cuman nggak ada ininya.
Setelah saya mencoba sendiri beberapa wahana, suguhan grafis cukup nyata.
Tampilan gambar yang ditransmisikan menuju kacamata virtual reality tidak ada jeda, alias delay.
Salah satu operator sistem dari Korea menjelaskan.
Dukungan jaringan internet generasi kelima jauh lebih baik.
Jadi KT 5G itu high speed, speednya bisa dilihat udah 20 GB, udah nggak megabyte lagi.
Lebih cepat, jauh lebih cepat daripada 4G.
Low latency, nggak ada putus-putusnya walaupun bencana atau hujan atau kereta lewat.
Di mana pun nggak ada putus-putusnya.
High Capacity Transmission Technology. Jadi kayak VR, banyak gambar yang tiba-tiba masuk ke satu server atau satu devices.
Nggak ada putusnya.
Jadi bisa berjalan dengan baik.
Pengunjung bisa merasakan sensasi menjadi atlet di setiap wahana ini secara gratis.
Selama 5 hingga 7 menit.
Namun keseruan menjadi atlet secara virtual ini tidak diperuntukkan bagi anak-anak.
Dengan tinggi badan di bawah 140 cm.
Pihak penyedia mengkhawatirkan pengguna belum mampu menjangkau pandangan dengan baik.
Jeris Nindya, Jakarta.